Pelan-pelan.
Ya, lurus, lurus, lurus.
Nah, sendiri, lihat sini, jalanan.
Lihat di jalanan, lihat jalanan.
Lihat jalan, lihat jalan pelan.
Pelan, bisa kan pelan-pelan. Pelan-pelan kamu bisa. Lihat sini, sini.
Nah, sekarang muter balik lagi, muter.
Pak Nino jadi ketemu Rena?
Iya, tadi udah izin.
Pak Nino tunggu sini, biar saya sampaikan ke Pak Bos dan Bu Andin kalau Pak Nino udah datang.
Oke, Pak Uya.
Permisi, Pak Nino.
jangan di situ di bawah di bawah
Panjang umurnya.
yaudah pak nino
Kalau begitu saya izin balik ke pos.
Aja apa kangen banget?
Om Baik punya sesuatu buat kamu, mau gak?
Rahasia, tunggu ya sini ya.
Sebentar, dibuka dulu.
Kamu udah siap?
Kita hitung satu.
Satu, dua, tiga.
Ih, cantik gak sepedanya?
Tapi aku belum bisa.
Tenang aja.
kamu tenang aja
Mau, nanti Om Baik ajarin.
Mau nggak belajar naik sepeda?
Yaudah, sekarang kita naik.
Satu, dua, tiga. Hup.
Ya, pelan-pelan duduknya di sini.
Kaki kiri di pedal kiri.
Kaki kanan di pedal yang kanan.
Kiri, rem tangan kanan.
Om dorong pelan-pelan.
Kanan, kanan, ke kanan.
Ke kiri, habis itu ke kiri.
Tuh kan bisa.
Kakinya dipedal, dipedal.
Heran deh sama Pak Nino.
Dulu dibeliin tas.
Oh, mungkin karena dia udah kepengen punya momongan kali ya.
Tapi belum dapat rezekinya.
Gue tuh baru kepikiran.
Kemarin gue sama Michi mau ketemu.
Lu gak datang.
Andin gak pernah hamil karena Roy.
Kalau Andin gak pernah hamil sama Roy.
Berarti Rena anak Nino.
Mana yang benar?
Tadi Rena kelihatan sangat dekat sama gue.
Terasa sekali ikatan cinta antara gue dan Reina.
Ngelihat Reina dengan Nino seperti ini.
Ini gue jadi bimbang.
Kamu kenapa sih, Mas?
Kamu tolong kasih tau Mirna.
Jaga Rena yang benar.
Mas Al kenapa ya?
Kayaknya belakangan ini ada yang ganggu pikiran dia.
Om Baik, aku takut jatuh.
Karena ada om baik di sini.
Nanti Om Baik pasti jagain.
Kamu gak usah takut ya.
Beneran Om Baik?
Sekarang coba ya.
Ya, tangannya di situ.
Fokus ke depan jalanannya.
Muter balik pelan-pelan.
Jalanan, lihat di jalanan.
Lihat sini, sini, sini, sini.
Nah, sekarang putar balik lagi.
Ah,
Putar lagi, putar lagi.
Bentar lagi ya.
Bentar lagi ya, pelan-pelan.
Pelan-pelan lagi, fokus.
Liatin jalannya.
Lihat di sini.
Sekarang pelan-pelan terus muter lagi.
Sekarang lepas pelan-pelan.
malah kita kaya durch karena gitu aja
Pak, selamat sore.
Sore, Ren.
Tolong kamu selidiki semua data tentang Nino.
Termasuk golongan darahnya.
Semoga keyakinan gue selama ini gak salah.
Kalau Rena memang benar anak Roy.
Ini tante dokter tulisin resep obatnya ya.
Nanti bisa ditebus di apotik.
Dan jangan lupa diminum obatnya ya, sayang.
Iya, makasih Tante, Dokter.
Pintar sekali.
Cepet sembuh ya sayang.
Dok, tadi itu pasien terakhir.
Habis ini gak ada lagi.
Akhirnya kelar juga.
Ampun, dia malah tidur lagi.
Mendingan kamu cuci muka dulu deh.
Baru habis itu kita bahas soal akunnya Roy di kantin.
Gue ngantuk banget.
Toiletnya sebelah sana.
Pelan-pelan, pelan-pelan.
Lebih kenceng lagi.
Dit.
Ini udah jam waktunya Rena mandi.
Ya udah, aku temenin ya.
Mandi dulu yuk.
Sayang udah dulu ya mainnya ya.
Rena harus mandi.
Rena juga baru sembuh kan dari sakit.
Besok main lagi kok.
Aku mau main sepeda, Ma.
Rena boleh komen sepeda terus.
Gimana kalau besok?
Karena abis mandi Rena harus istirahat dulu.
Aku mandi dulu ya.
Yaudah, kamu harus mandi ya.
Habis itu nanti besok bisa main sepeda lagi.
Ya udah sayang.
Dah sayang. Dadah.
aduh aduh aduh
Oh, mau didorong.
Yaudah kalau gitu aku balik ya.
Terima kasih buat izinnya.
Terus soal penusukan kamu gimana?
Hal terakhir ingin aku tahu.
Untuk hari ini adalah Elsa.
Kok Mas Nino bicara seperti itu?
Golongan darahnya Nino A.
Berarti ada kemungkinan.
Kalau Rena memang anaknya Nino.
Aku rasa kayak akhir-akhir ini.
Kamu lagi banyak pikiran.